Sebuah rumah digerebek petugas Polres Tasikmalaya.
Karena dijadikan gudang dan tempat pengoplosan miras.
Untuk mengelabui petugas, pelaku mengemas miras dengan menggunakan kardus buah-buahan.
Satu orang pelaku yang diduga sebagai kurir diamankan sementara peracik miras kabur.
Sebuah rumah di Kelurahan Tajur, Kecamatan Indihiang, Tasikmalaya ini.
Digerebek petugas Satuan Sabara Polres Tasikmalaya, Senin pagi.
Penggerebekan dilakukan setelah polisi mendapat laporan warga.
Terkait adanya aktivitas mencurigakan.
Di mana rumah tersebut diduga dijadikan tempat pengoplosan miras.
Ratusan botol air mineral yang berisi minuman keras oplosan.
Dengan berbagai ukuran diamankan.
Untuk mengelabui petugas, pelaku sengaja mengemas miras oplosan itu.
Dalam kardus buah-buahan.
Menurut pengakuan salah seorang pelaku,
Miras oplosan tersebut diedarkan di wilayah Tasikmalaya dan Ciamis.
Anggota kami mengecek ke tempat pembuatan ini dan betul ditemukan berbagai jenis ciu yang.
Sudah dimasukkan ke dalam botol dan siap edar malam ini.
Mulai petugas dia menggunakan kardus buah.
Kardus buah kemudian diracik, dimasukkan, dibungkus.
Seperti halnya pengiriman uang.
Berapa orang, Pak?
Saat ini masih satu orang yang kita amankan.
Seorang pelaku yang berperan sebagai kurir diamankan.
Sementara pelaku lain yang bertugas meracik miras kabur.
Untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Memasang garis polisi di lokasi kejadian.